Kamu, tapi aku yakin polisi pasti bisa usir kamu.
Apa-apaan?
Lihat aja. Halo? Leni, Leni. Halo? Kamu apa-apaan?

Lepaskan aku, Rusli. Leni! Leni! Jangan coba-coba laporkan kepada polisi, kenapa sih? Lepaskan tangan aku. Kamu sendiri kan yang buat
Ini ulah apa?
Aku cuma mau ketemu Rizky.
Dan dia udah setuju untuk tinggal sama aku.
Kamu gak berhak untuk menghalangi kami.
Aku berhak mengatur anakku sama dengan kamu.
Usir kamu dari rumah ini. Keluar.
Lepaskan handphone Rusli. Lepaskan. Leni. Lepasin. Sini. Halo.
Lepasin aku.
Kembalikan.
Biar tahu rasa Bu Rini.
Berani dia menghina saya.
Nggak ada satupun orang yang bisa menang melawan saya.
Saya ini Prabu Wijaya.
Akhirnya nyampe juga.
Semenit lagi posisi kayak tadi.
Kamu tuh tega banget sama supir sendiri.
Yeay, kamu aja emang jadi supir aneh.
Kalau misalnya pegel bilang dong, kan tinggal tukar posisi.
Yang pengen deket-deket sama aku.
Ki, kok rame banget depan rumah kamu?
Pemadam belum datang juga. Mungkin ibu sama Mbak Sri kali.

Air, air, air, air.
tunggu sahabat pemadam
Ya Allah, Pak.
Mesti cepat cari jalan.
Biar Papa bisa bawa mama kamu keluar.
Rizky, Mas, tolong, Mas.
Aku mau lihat papa.
Kamu selamat.
Tapi harus segera dibawa ke rumah sakit.
Amira, kamu ambil mobil Amira.
Terlambat, Rizky.
Amira, kamu cepetan dikit dong.
Ini udah paling ngebut banget.
Kamu cepetan dong.
Ini udah maksimal, udah paling ngebut.
Aku nggak berani lagi kalau lebih ngebut lagi dari ini.
Rizky, di depan ada pertigaan.

ya udah lah nanti gak kelihatan
Mira, ini mobilnya ke mana sih?
Kok nggak ada?
Rizky, kamu jangan panik dulu dong.
Ini kan cuma satu-satunya jalan.
Kalau mama aku nggak ketolong gimana?
Aku takut banget kehilangan mama aku, Amira.
Aku belum sempat ngomong apa-apa sama dia loh.
Rizky, kamu tenang dulu dong, Rizky.
Jangan mikir macam-macam, Ki.
Tenangin dulu diri kamu sekarang.
Nanti kalau kamu udah tenang kan kamu bisa mikir.
Sekarang kita belok kiri atau kanan?
Tarik nafas, Ki.
Sekarang udah lebih tenang.
Siapa sih yang dari tadi bawa mama kamu itu?
aku gak bisa kasih tau kamera kalau ada apa apa

Nanti yang ada malah tambah rumit.
Amira, masalahnya aku nggak tahu sama sekali.
Nomor teleponnya berapa?
Alamatnya di mana juga aku nggak tahu.
Itu dia yang panik.
Aku cari ke mana?
Itu ada orang.
Kamu juga jalan kayak
Sampai bisa bawa mama kamu keluar.
Amira, aku takut banget kehilangan mama aku, Amira.
Ya memang sekarang kita nggak tahu dia belok kanan atau kiri.
Cuma yang aku lihat dari tadi kan dia jalan di sebelah kanan terus.
Siapa tahu dia sekarang belok kanan.
Sekarang kita belok kanan aja. Ya udah.
Kenapa lagi di mobil?
Masa nggak tahu kalau mobil ini bensinnya sudah habis?
Bego sekali dia.
Orang sekitar sini tahu pom bensin di mana nggak ya?
Orang yang nggak tahu malu di dunia.
Orang yang nggak tahu malu di dunia.
Kamu orang yang membunuh Iksan.
Tapi kamu malah membayar orang.
Untuk membebaskan diri kamu.
kamu berapa bayar
kamu berapa bayar
Kamu berapa bayar?
Kamu pakai cara-cara licik.
Untuk menjebak orang itu.
Pengadilan sudah membuktikan.
Siapa pembunuh Ihsan sebetulnya.
Kamu itu bisa berkeliaran begini.
Makan enak itu karena belas.
Kasihan saya itu saja.
Kalau saya mau.
Kamu bisa kembali lagi ke penjara.
Karena kamu sudah memfitnah saya.
Mencemarkan nama baik saya.
Ingat itu ya.
Saya nggak takut.
Sama pengecut seperti kamu.
Ini semuanya belum berakhir, Prabu Wijaya.
Kamu sekarang bisa bebas.
Kebebasan yang kamu dapat itu.
Dari jalan setan.
Kamu harus dihukum.
Kamu harus dihukum.
Tapi bukan hukuman penjara.
Aku akan bikin kamu jauh lebih menderita.
Kamu tidak akan pernah menyangka.
Apa yang aku lakukan.
Untuk membalas semua perbuatan kamu.
Oh ya, jadi orang jangan banyak bicara.
Cukup buktikan saja.
Saya sudah tidak sabar.
Mau bukti sekarang?
Sepertinya penantian saya untuk bisa
Kamu membalas saya akan terasa.
Kamu mau ngerusakin mobil saya saja.
Apalagi menyentuh saya.
Setan kamu, Prabu.
Siapa yang akhirnya akan menang.